Renovasi telah selesai, tetapi juga nanti masih dulu pernah dicek oleh FIFA.
Tapi akan ada proses ulang lagi dari FIFA untuk yang U17, karena yang kemarin dicek untuk U.
Ini yang sudah diperbaiki baik seatnya, kemudian rumputnya.
Kemudian lampunya, toiletnya, tempat ganti pakaian, akses keluar masuk stadion maupun keluar masuk Jalak Harupat.
Semuanya detail dilakukan oleh Kementerian.
dan untuk u dua puluh kemarin ini sudah layak untuk dipakai
Kemarin ini sudah layak untuk dipakai.

Masih ada proses perbaikan lagi karena memang ini beda.
Jadi mungkin jahit rumputnya tetap dilakukan.
Yang menentukan layak dan tidaknya itu FIFA, bukan presiden.
Tugas kita menyiapkan, memperbaiki, merenovasi.
Kalau sudah, FIFA ke sini.
Siap ya, berarti itu layak.